Masih tentang vaksinasi, dinilai masuk dalam kategori petugas pelayanan publik.
Pemerintah pun memutuskan memberikan prioritas vaksinasi COVID-19 bagi wartawan yang dimulai pada hari ini.
Sementara itu ada 2 juta dosis vaksin Sinopharm yang akan masuk secara bertahap mulai akhir Maret 2021.
Vaksin ini akan dialokasikan untuk vaksinasi mandiri.
Tingkah lucu para jurnalis terlihat dalam pelaksanaan vaksinasi COVID-19 tahap kedua di ruang media center Pemkab Jombang, Jawa Timur, Kamis pagi.
Beberapa jurnalis ketakutan terhadap jarum suntik hingga berusaha kabur.
Meski begitu, vaksin tetap disuntikan.
Di Banyumas, Jawa Tengah, vaksinasi tahap kedua terhadap pelayan publik termasuk awak media dilakukan pada Kamis pagi.
Vaksinasi terhadap pelayan publik di Banyumas menyasar lebih dari 6.000 sasaran, termasuk awak media.
Sementara para pedagang akan dilakukan pada tahap selanjutnya.
Di Jakarta, sekitar 5.000 wartawan mendapatkan vaksinasi COVID-19 di Hall A Gedung Basket Komplek Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Pemerintah menilai pekerja media termasuk kategori petugas pelayanan publik, sehingga diprioritaskan mendapatkan vaksin COVID-19.
Dan ikut dalam program vaksinasi.
Pemerintah tahap kedua.
Vaksinasi bagi wartawan di Jabodetabek dilaksanakan massal selama 3 hari pada 25 hingga 27 Februari.
Ya, harapannya sih kerja menjadi sedikit lebih tenang walaupun kita tetap menjaga protokol kesehatan.
Kita berharap agar proses vaksinasi ini segera mengakhiri masalah pandemi ini dan bisa kembali ke kehidupan normal.
Kita juga bisa melakukan liputan juga secara normal.
Menteri BUMN Erick Thohir menjelaskan.
Pemerintah telah mengamankan pasokan 340 juta dosis vaksin untuk 170 juta penduduk.
Kebutuhan 20 juta dosis vaksin dapat diakomodasi pihak swasta melalui program yang dinamakan Vaksin Gotong Royong.
Dengan demikian, target vaksinasi pemerintah bisa terwujud setidaknya Desember 2021 hingga Februari 2022.
Tetapi ini merupakan bagaimana swasta bisa dilibatkan.
Yaitu swasta membeli dari pemerintah atau membeli dari BUMN.
Vaksinnya ini dibagikan gratis kepada tadi para pekerja daripada masing-masing perusahaan swasta tersebut.
Sementara itu, Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan,
Sebanyak 2 juta dosis vaksin Sinopharm akan masuk secara bertahap mulai akhir Maret 2021.
Vaksin ini akan dialokasikan untuk vaksinasi mandiri.
Tim Liputan CNN Indonesia.